Kita ke Surabaya, seorang guru di Surabaya dituntut hukuman kebiri kimiawi selama 3 tahun oleh jaksa penuntut umum karena terbukti melakukan pencabulan terhadap belasan muridnya yang masih di bawah umur.
Selain kebiri, jaksa juga menuntut terdakwa dengan hukuman penjara 14 tahun serta denda 100 juta rupiah subsidiar 3 bulan kurungan.
Rahmat Slamet Santoso alias Memet, 30 tahun, seorang guru pramuka sebuah sekolah dasar di Surabaya ini, hanya bisa pasrah saat menjalani sidang tuntutan di Pengadilan Negeri Surabaya Senin sore.
Oleh jaksa penuntut umum, Memet yang melakukan perbuatan cabul pada belasan siswa binaannya dituntut 14 tahun penjara, kebiri kimia selama 3 tahun, serta denda 100 juta rupiah subsidiar 3 bulan kurungan.
Surat tuntutan.
Ini dibacakan jaksa penuntut umum dalam persidangan yang digelar secara tertutup di Pengadilan Negeri Surabaya.
Dalam kasusnya, Rahmat dinyatakan terbukti bersalah melanggar pasal 80 dan pasal 82 UU RI nomor 17 tahun 2016 tentang perubahan kedua atas UU nomor 23 tahun 2002 tentang perlindungan anak.
Tuntutan jaksa ini pun mendapat dukungan dari aktivis Children Crisis Center yang ikut mengawal sidang asusila ini.
Terhadap pelaku gimana, Pak? Tanggapan?
Merasa itu sudah adil ya, karena sangat adil melihat pelaku ini korbannya sudah terlalu banyak, benar-benar seperti mengarah.
Taufik 11 tahun dan dengan kebiri dan dengan dendanya sudah sampai.
Dendanya berapa ya?
100 juta.
Untuk hukuman badannya?
Sementara Aspidum Kejati Jatim Asep Mariono menjelaskan,
Hukuman kebiri ini dijatuhkan berdasarkan beberapa pertimbangan.
Hari ini jaksa telah melakukan tuntutan terhadap kasus yang dilakukan oleh terdakwa RS. Ya.
Yang pertama memang sebetulnya putusan pengadilan yang menyatakan ada tindakan kebiri itu adalah muncul dalam putusan.
Kalau sekarang memang kami yang melakukan penuntutannya dengan beberapa pertimbangan.
Yaitu bahwa korban lebih daripada satu.
Terus pelaku adalah pendidik yang seharusnya melindungi.
Dan mendidik anak didiknya dengan benar.
Yang ketiga adalah hancurnya masa depan korban.
Untuk diketahui, kasus ini bermula dari laporan beberapa orang tua korban.
Terdakwa memperdaya anak didiknya dengan modus memasukkan siswanya ke dalam tim inti pramuka sekolah.
Selanjutnya, siswa yang terpilih diajak ke rumahnya untuk belajar pramuka.
Namun bukannya belajar, ia justru menyuruh siswanya untuk melayani nafsu bejatnya.
Hukuman kebiri kimia ini sebelumnya sudah pernah dijatuhkan pada seorang terpidana.
Kasus pemerkosaan anak di Mojokerto.